Akibat diterjang banjir lahar dari Gunung Semeru.
Sebuah tanggul sementara yang dibangun setahun yang lalu jebol.
Akibatnya air Sungai Kali Asem membanjiri kawasan perumahan.
Dan lahan pertanian milik warga di Kelurahan Rogotrunan, Lumajang.
Beginilah kondisi Sungai Kali Asem di Kelurahan Rogotrunan, Lumajang, Jawa Timur.
Debit air kiriman dari Gunung Semeru secara tiba-tiba membanjiri.
Dan menjebol sebuah tanggul sementara yang baru dibangun setahun yang lalu oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Sementara itu, petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Lumajang.
Langsung memasang garis pembatas agar warga tidak mendekati tanggul yang rusak.
Sebab selain jebol, sebagian tanah dan bangunan.
Tanggul di sekitarnya juga retak.
Kejadian itu bermula saat kawasan Gunung Semeru dan sekitarnya diguyur hujan lebat.
Ribuan kubik air pun menumpuk di Dam Gambiran Kaliasem ini.
Banyaknya debit air membuat tanggul jebol di bagian pondasinya.
Akibatnya, air membanjiri lahan pertanian dan kawasan perumahan.
Selain itu, tumpukan sampah diduga menjadi penyebab jebolnya tanggul.
Debit airnya kan tinggi. Itu hujan dari atas sana Senduro mungkin. Jadi Iya, ini kan tidak sih, cuma geronjong. gunung ya. Akhirnya banyu lewatnya.
Lewat bawah geronjong itu.
Ini apa mungkin juga karena banyaknya sampah?
Akhirnya airnya menggenang-menggenang, sampah tidak ada yang membersihkan.
Akhirnya lewat dari celah-celah gronjong itu. Iya.
Awalnya karena intensitas hujan yang
Cukup tinggi di wilayah atas mulai jam 9.10 tadi malam.
Akhirnya Kaliasem debit airnya naik cukup tinggi dan bangunan baru ini ternyata belum bisa.
Menampung seluruh debit air.
Sehingga ada titik-titik tertentu yang tanggulnya bukan jebol.
Artinya air masuk lewat bronjong, di dalam bronjong, airnya masuk dalam bronjong.
Menggerus tanggul bangunan baru yang merupakan intake untuk Dam Kemboreng.
Petugas dari penanggulangan bencana daerah bersama instansi terkait.
Tengah melakukan langkah darurat untuk mengantisipasi banjir kiriman.
Karena di kawasan Gunung Semeru masih diguyur hujan lebat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.

Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.